Tim khusus Prabowo Sandi sebelumnya pernah mengklaim adanya data 8 juta pemilih ganda.
Namun Komisi Pemilihan Umum memastikan daftar pemilih ganda tidak sebanyak itu.
Dan masih dalam proses penyempurnaan data pemilih tetap hingga 16 September mendatang.
Data pemilih tetap menjadi hal paling mendasar tentang kependudukan dan hak pilih.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadlizon menyayangkan masih ada temuan DPT ganda jelang Pilpres.
Yang dapat mengganggu kualitas demokrasi di Indonesia.
Fadli juga berharap pencegahan DPT ganda dapat menutup celah kecurangan.
Dan mempresentasikan suara rakyat, bukan suara siluman.
Komisioner KPU Firian Aziz memastikan tak ada lagi jumlah DPT ganda.
Sampai rapat pleno penetapan rekapitulasi DPT HP pada 16 September mendatang.
Kalkulasi kami terakhir di bawah 2%. Kita mendorong di bawah 1%.
Sampai dengan rapat nanti tanggal 16. Harapannya dengan demikian
Adanya temuan DPT ganda oleh tim khusus Prabowo Sandi dinilai sebagai motif politik oleh koalisi Jokowi Ma'ruf.
Sekretaris Tim Ses Jokowi Maruf Hasto Kristianto menyarankan DPT ganda.
Yang telah ditemukan sebaiknya diberikan kepada KPU.
Fadli Zon heran atas tudingan Hasto. Menurut Fadli, masalah DPT menjadi persoalan.
Semua kandidat dan semua partai politik untuk menjaga kualitas demokrasi.
Tim khusus bentukan koalisi Prabowo Subianto Sandiaga Uno mengklaim menemukan 8 juta data pemilih ganda.
Koalisi Joko Widodo Ma'ruf Amin menyebut klaim itu bermotif politik.
Untuk mencari titik terang dari kisruh pemilih siluman ini,
Saya sudah bersama Pipin Sopian, Wakil Direktur Data dan Informasi PKS.
Waalaikumsalam. Kemudian ada Akbar Faisal, Ketua DPP Nasdem.
Selamat malam, Bang Akbar.
Selamat malam, assalamualaikum. Dan saya bukan ketua DPP Nasdem.
Kan untuk di DPR saja dulu.
Oke, anggota DPR RI dari fraksi Nasdem begitu ya.
Kami juga masih menantikan Pramono Ubaid Tantowi, anggota KPU RI dari luar studio yang sebelumnya sudah mengkonfirmasi bersedia bergabung dalam dialog malam ini.
Tapi meskipun tidak ada Pak Pram, dialog ini masih tetap harus langsung tetap berjalan begitu.
Saya ingin ke Kang Pipin dulu yang kemudian menyatakan menemukan data ada 8 juta.
Daftar pemilih tetap ganda.
Nah, itu persisnya seperti apa?
Tadinya kan 25 nih ya, jadi udah turun menjadi 8.
Karena memang dasar untuk mencari datanya ini juga berbeda.
Sebelumnya DCS, kemudian sekarang DPT.
Nah, 8 juta itu ditemukannya di mana?
Jadi 8 juta itu ditemukan dari DPT.
Daftar pemilih tetap yang diserahkan oleh KPU kepada semua partai politik.
Pada tanggal 5 September lalu.
Jadi setelah ditetapkan kemudian diberikan waktu 10 hari untuk perbaikan.
Jadi selama masa kurang lebih 6 hari lah kami menelusuri data itu.
Secara bertahap ya.

145.713. Kami dari 185, karena Jadi dari 187 juta DPT yang sudah oh, yang di luar.
Yang 2 juta tidak di ini ya?
Tidak ditelusuri begitu ya? NIK-nya ya.
Ini disebut sebagai dugaan ganda atau.
Kenapa kami harus menyebutkan itu?
Karena penelusuran kami berbasiskan data yang diberikan oleh KPU kepada semua partai politik.
Di mana ada NIK yang ditutup 6.
Waktu DPS 4.
Jadi ada 16 angka NIK-nya itu nomor induk nomor kependudukan kita.
Kemudian di situ ditutup enam.
Memang untuk menjaga privasi ya, Bang Akbar.
Jadi supaya tidak ada lagi kasus di mana orang misalnya menduplikasi.
KTP karena memang memiliki sekian data NIK yang begitu besar.
Tapi kemudian dengan ditutupnya ada 4 angka begitu ya.
Apakah kemudian itu bisa diyakinkan bahwa yang ditemukan ini sahih begitu?
Memang ada 8,1 juta DPT ganda.
Karena memang fokus kita tidak hanya itu, Mbak Eva.
Jadi kami punya elemen yang lain sebetulnya.
Kalau misalnya dari hasil penelusuran kami.
Kami mengklasifikasikan ada kegandaan satu identik.
Yang kedua kegandaan nasional.
yang kedua kegandaan negara
dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
dan kemudian kemudian kemudian kemudian
jadi sebetulnya kami menelusuri keempat kegandaan itu

Kami ingin menyampaikan bahwa cara menelusurinya tidak hanya NIK.
Tetapi kami juga membersamai data yang lain.
Elemen yang lain.
Nama, tanggal lahir, kemudian tempat lahir.
Kemudian provinsi, kabupaten, sampai kepada TPS.
Oke, dan ini bisa dipertanggungjawabkan ya?
Tetapi harus dipahami bahwa potensi terjadi ada identik misalnya data.
Karena memang ditutupnya NKK dan NIK yang 6 itu.
Plus juga tanggal lahir tahunnya ditutup.
Maka ada potensi di situ ketika hari ini.
Tadi baru saya selesai.
Jadi saya sebelum ke sini saya rapat di KPU.
Rapat koordinasi dengan tim IT KPU.
Bagaimana menyampaikan berbagai masukan.
Yang sudah dilakukan.
Bawaslu menyampaikan di angka kurang lebih saat ini setahu kami.
Tadi di hasil rapat kurang lebih di angka 3 jutaan.
Kemudian KPU tidak menyampaikan data yang persis.
Kalau dari informasi terakhir sekitar.
Saya mendapatkan Dukcapil kurang lebih 2,4 juta.
Jadi tetapi sebenarnya kita harus memahami bahwa KPU, Bawaslu dan kemudian Dukcapil memiliki data yang lengkap NIK-nya.
Memudahkan pencarian data kegandaan itu.
Dibandingkan partai politik.
Sedangkan partai politik yang lain misalnya.
Beberapa partai politik yang lain.
Menyampaikan memang kegandaan berdasarkan data yang mereka miliki.
Itu di angka kisaran antara 5 sampai 8 juta.
Jadi kami harus menyampaikan bahwa.
Partai politik lain ini maksudnya partai politik tim koalisi Prabowo begitu ya, harus diklarifikasi.
Yang kami dengar tadi tim koalisinya Bang Akbar juga.
oke tim koalisi bang akbar
Bang Akbar. Perindo juga menyampaikan data.
Kepada KPU kurang lebih ya.
Saya kira di angka 5 jutaan.
Dan saya kira itu adalah kepedulian kita semua.
Target kami adalah menginginkan DPT yang bersih.
Sehingga kualitas pemilu ke depan memang bagus.
Sehingga publik memiliki kepercayaan yang penuh kepada KPU sebagai penyelenggara pemilu.
Saya sekarang ke Bang Akbar.
Apakah kemudian tim Jokowi Ma'ruf itu juga melakukan penelusuran DPT?
Apakah juga menemukan adanya DPT ganda?
Enggak, enggak.
Saya belum mau masuk ke situ.
Saya ingin mendudukan pada persoalannya dulu isu ini.
Memang ada dua hal.
Yang pertama, tentu saja di salah satu TV juga saya sudah berterima kasih kepada PKS.
Tentu saja kami, kita semuanya harus berterima kasih kepada PKS.
Yang kemudian menghidupkan radar kita semuanya.
Partai politik yang akan bertarung pada pemilu legislatif nanti.
Dan juga pada pilpres.
Tentang potensi DPT ganda ini.
Karena tidak ada yang diuntungkan di situ.
Jadi ini bukan soal kubunya Pak Jokowi dan bukunya Pak Prabowo.
Oke, kalau kemudian tidak ada.
Saya ingin mendudukan di situ.
Artinya semua pihak seharusnya memang juga melakukan penelusuran kan?
Nah, yang kedua.
Ya memang disayangkan dan di kubu atau jangan, saya tidak suka menggunakan kata kubu.

Koalisi Pak Jokowi itu ada beberapa pihak yang beranggapan bahwa PKS terlalu berlebihan dalam mengangkat isu ini.
Ya, dan itu kemudian.
Terlalu berlebihan ya.
Kemudian dianggap bahwa PKS mempolitisasi.
Tentu saja kita tidak bisa menghalangi orang berpikir seperti itu, Mas.
Dan kami harus mengklarifikasi.
Saya kan berada pada wilayah yang tengah.
Yang kemudian dianggap bahwa ini seakan akan pekerjaannya kubu Jokowi.
Yang melakukan ini.
Sementara sebenarnya itu sama sekali tidak punya alasan.
Saya sudah mengatakan pada bagian pertama tadi bahwa sangat penting sekali soal DPT ini clear.
Dan di situlah sebenarnya kekecewaan kita semuanya.
Tidak bagus kalau saya mengatakan kami yang kecewa.
Kita semuanya harus kecewa.
Sebab ini kan harusnya sudah selesai.
Semenjak pemilu secara terbuka, ini soal DPT ini selalu bermasalah, bermasalah, dan bermasalah.
Saya gunakan kata bermasalah sebab memang kenyataannya dianggap bermasalah dan memang bermasalah.
Jangankan jutaan suara seperti yang ditemukan oleh PKS.
Satu suara saja itu kan luar biasa.
Padahal sebenarnya kalau kemudian kita mau bekerja sama, berada dalam sebuah konstruksi berpikir yang sama.
Maka tidak akan ada yang perlu seperti ini.
Pada isu isu besar saja misalnya KPU tidak mempercaya DP 4.
Kemudian KPU tidak terlalu yakin untuk menggunakan teknologi.
Padahal mau tidak mau setiap hari pasti yang namanya data kependudukan itu berubah.
Setiap hari ada orang yang meninggal kok.
Setiap hari ada orang yang berusia 17 tahun kok.
Artinya data itu harusnya selalu bisa diupdate dengan kemampuan teknologi saat ini.
Oke, tapi saya ingin menggarisbawahi yang Anda katakan bahwa Anda sebetulnya partai politik koalisi Jokowi Ma'ruf ini juga bersyukur begitu ya.
Bahwa PKS mengangkat masalah ini tapi terlalu berlebihan dan menduga ada motif politik.
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, kami lanjutkan dialog.
PKS merasa berlebihan nggak sih atau sebetulnya benar nggak sih apa yang kemudian dituduhkan oleh Bang Akbar ini?
Oh, saya nggak menuduh.
Oke, apa yang disebutkan Bang Akbar ini bahwa sebetulnya membuka data 8,14 juta DPT ganda ini.
ya ada politik kebangsaan
jadi politik yang memang menginginkan kebangsaan
Ada politik kebangsaan ya.
Jadi politik yang memang menginginkan.
Nasib bangsa kita ke depan itu lebih baik.
Sehingga kita nanti ketika pemilu, setiap pemilu tidak selalu mulai dari awal dari awal.
Jadi sebetulnya ketika move dari 2014 ke 2019 ada perbaikan menggunakan iktp sebagai basis.
Dan kita bisa memverifikasi itu sampai semua datanya bisa kita. Tetapi memang kami harus mengatakan bahwa startnya 2019 itu.
Memang kita bisa habis-habisan apa namanya.
Berbicara tentang DPT, ya semoga 2024 tidak akan terulang.
Poinnya ingin saya sampaikan begini, jadi tidak ada sama sekali.
Saya selalu kalau diundang ke berbagai media, saya selalu mengatakan.
Ini tidak dalam hal untuk menyudutkan pihak pihak termasuk petahana dan kemudian KPU.
Kita ingin duduk bareng menyelesaikan agar semua masyarakat bisa mendapatkan hak hak.
Oke, tapi faktanya kemudian ada pihak yang merasa disudutkan.
Seperti tadi Bang Akbar katakan, ini kesannya menyudutkan koalisi Jokowi dan Ma'ruf.
Mengarahkan persepsi publik atau persepsi orang per orang untuk sama dengan pemahaman kita.
Tetapi kami harus menyampaikan sampai saat ini saya baru pulang dari KPU.
Menyelesaikan, membicarakan secara teknis ini bagaimana kegandaan dari berbagai pihak ini diselesaikan.
Jadi padahal targetnya hari Minggu harus sudah diketok begitu.
Saya tadi menyampaikan di akhir ketika kesimpulannya bahwa.
Terlalu dipaksakan kalau hari Minggu itu diselesaikan.
Karena data yang begitu banyak ini belum selesai dan jumlahnya masih besar.
Dan poin pentingnya adalah bahwa yang kami telusuri sebetulnya berdasarkan software aplikasi.
Tetapi yang paling susah dan paling lama prosesnya adalah ketika mereka melakukan verifikasi faktual.
Misalnya ada kegandaan, contoh misalnya saya di Purwakarta.
Artinya PKS juga melakukan verifikasi faktual.
Betul, kami menyerahkan itu kepada.
Struktur yang kami miliki sampai ke DPD, sampai ke kabupaten kota.
Itu kami sudah serahkan dari wilayah, kemudian mereka bisa mengunduh data yang kami dapatkan.
Dan memang kalau kami menyebutkan tadi potensi kegandaan.
Memang kemungkinan ada identik di mana itu nggak ganda karena memang ditutup.
Tetapi KPU, kami harus mengapresiasi kerja KPU pusat terutama ya.
Mereka terbuka, kemudian menyampaikan bagaimana mekanismenya.
Tetapi ya lagi-lagi.
Ada ketika ditemukan kegandaan ini, kalau diburu-buru prosesnya dipaksakan hari Ahad.
Maka yang akan terjadi apa?
Potensi yang kita hindari dengan kegandaan ini ada kecurangan.
Ketika ada orang yang menggunakan data ganda itu kemudian bekerja sama dengan penyelenggara oknum.
Tetapi di sisi lain ketika kegandaan ini kemudian dipaksakan dipotong karena sudah tahu ada ganda sekian.
Yang kami terima dari partai yang lain.
Kemudian tanpa verifikasi faktual yang akan terjadi apa?
Hak orang yang ganda yang di mana dia diputus kemudian tanpa verifikasi mereka tidak bisa mencoblos.
Jadi dua hal ini memang harus dipikirkan sejenak, maka kemungkinan kami masih mempertimbangkan apakah memang hari Ahad nanti apakah akan menerima atau tidak.
Nanti tanggal 16 itu ada kemungkinan PKS akan meminta pengunduran waktu lagi.
Ya saya kira tidak hanya PKS, teman-teman tadi yang hadir ya, tadi mohon maaf tadi misalnya yang hadir ada Perindo, ada PKS, ada Demokrat.

Yang hadir dengan Bawaslu dan KPU untuk menyampaikan itu, dan kemudian kami secara teknis memahami bagaimana kondisi di lapangan.
Oleh KPU. Karena apa? Karena KPU pusat tidak memiliki kewenangan untuk membersihkan.
Mereka harus meminta KPU daerah yang membersihkan itu.
Bang Akbar, Anda setuju dengan argumentasi yang disampaikan oleh Kang Pipin tadi?
Tentu saja iya, saya percaya bahwa semua pihak kita, iya PKS, iya Nasdem, iya KPU, Bawaslu, dan semuanya ingin pemilu kita itu berlangsung lancar.
Saya yakin betul soal itu. KPU juga seperti itu. Yakin betul saya.
Persoalannya adalah apa metode yang akan kita pakai untuk sampai pada wilayah aman tanda petik tadi itu.
Nah, pada titik itu menurut saya itu yang berisiko. Karena kenapa coba Anda lihat?
PKS sendiri ya, saya harus mengakui lah, mereka juga punya apa ya, sistem yang untuk melakukan searching, verifikasi dan segala macam gitu ya.
Saya nggak ngerti mereka menggunakan apa.
Tapi sistem ini kemudian ternyata tidak kompatibel dengan sistem yang digunakan oleh KPU.
Dan atau pendekatannya berbeda dan atau caranya yang berbeda juga dengan partai yang lain.
Kalau kemudian itu yang terjadi, maka tidak akan pernah kita bertemu.
Itulah kemudian alasannya saya mendorong, kami mendorong KPU untuk segera mengambil inisiatif untuk menyelesaikan persoalan seperti ini.
Tapi itu agak susah kayaknya. Karena kenapa?
KPU juga sendiri sibuk dengan dirinya sendiri. Tidak percaya pada data dari Kementerian Dalam Negeri.
Dalam hal ini DP 4.
Kemudian ragu ragu menggunakan atau mempercayai sistem teknologi yang membuat mereka menjadi kesulitan.
Ya kan? Dan seterusnya dan seterusnya.
So, ketika ada yang seperti dimunculkan oleh PKS, Pak Pipin dan kawan-kawan.
Maka kemudian, nah ini juga harus diakui juga lah.
Ada sebagian dari Anda, saya entah siapa, itu kemudian menggunakan itu atau menggoreng itu yang kemudian semua apa ya baunya itu didorong kepada kami bahwa seakan-akan kami penyebabnya.
Kami itu dalam artian koalisi Jokowi JK, apa Jokowi Maruf Amin.
Karena dianggap bahwa kita akan pemerintah yang punya otoritas atau kekuasaan untuk melakukan itu.
Padahal sebenarnya enggak.
Partai-partai kami, katakanlah misalnya di Nasdem, partai saya, itu sungguh-sungguh sangat-sangat concern untuk ini.
Makanya ketika kami mendengarkan PKS mengeluarkan angka 25 juta, langsung kami bereaksi keras.
Kami akan sangat keras apabila ini memang benar.
Tetapi kami memilih untuk menyelesaikannya di dalam.
Bukan silent gitu ya. Artinya Nasdem juga melakukan verifikasi faktual begitu ya DPT dan juga memang menemukan.
ya menemukan itu
Memilih untuk tidak mengungkapkan karena merasa kalau mengungkapkan nanti akan ada implikasi politik.
Bukan cuma itu saja, ini kan masih koma, belum titik.
Pada titik itu kemudian saya setuju dengan Pipin tadi yang mengatakan, mbok jangan dibatasilah.
Kalau bisa itu kemudian dilepaskan saja sampai pada detik terakhir.
Karena jangan sampai kemudian hasil pemilu, ya, kalau ada seseorang yang memahami hukum dan sadar hukum.
Karena haknya untuk memilih tidak dia dapatkan, maka kemudian dia gugat hasil gitu.
Kenapa? Saya kan berhak pada jam sekian tanggal berapa kita pemilih itu? Tanggal 17 April ya.
Isa, saya sudah berusia 17 tahun, kenapa nggak dimasukin? Nah, segala macam gitu kan.
Saya dianggap meninggal tapi ternyata saya masih hidup, mah lewat kita.
Oke, oke, kita akan lihat kalau kemudian tadi disebutkan data yang disampaikan ini kesannya digoreng, kemudian juga menyudutkan koalisi Jokowi dan juga Ma'ruf.
Kita akan lihat pernyataan dari salah satu politisi Gerindra, Fadli Zon, mengenai masalah DPT ini.
Apakah ini kemudian salah satu yang disebutkan oleh Bang Akbar ini menyudutkan dan juga digoreng begitu ya? Kita saksikan sama-sama.
Ya, ini dia. Oke.
DPT ini adalah pintu masuk kecurangan. Jadi kecurangan yang sudah dipersiapkan secara
Sistematis, terstruktur dan masif, dan ini terus berulang. Ini menurut saya harus kita hentikan supaya demokrasi kita demokrasi yang mempresentasikan suara rakyat, bukan suara siluman. Maksudnya ini.
Saya rasa Mas Pipin yang perlu menjawab Oke, Kang Pipin silakan.
Saya kira begini ya, jadi kita harus memahami bahwa semua orang tentu ingin pemilu kita sukses ya. Kalau kami flashback ke belakang ya, 2014 kami itu ketika Pak Prabowo Jokowi.
Selisihnya di angka 8.421.000 waktu itu.
Kok bisa pas ya?
Dan ini kami tidak pernah. Jadi kalau misalnya kok pas gitu ya, mungkin karena kemudian pas 8 juta.
Ini motif begitu ya. Kami tidak, kami bisa menyampaikan 8 juta itu kami sampaikan kepada KPU, ini datanya, filenya sejumlah ini. Jadi tidak ada karena kebetulan bahwa atau ini dipas-paskan begitu ya. Jadi.
Memang ketika kami mengajukan ke MK bahwa ada persoalan di DPT, kemudian MK tidak bisa berbuat apa-apa. Karena apa? DPT sudah disahkan sebelum pilpres dan sebelum pemilu. Sehingga kita tidak bisa lagi memperjuangkan itu.
Nah, saya kira ketika ini di awal, daripada Bang Akbar ya, daripada persoalan ini muncul nanti di akhir, lebih baik kita selesaikan di awal.
Dan bagusnya memang semua pihak partai politik memang hadir dalam menyelesaikan ini.
Tidak malah memang menyalahkan satu dengan yang lain.
Saya tentu saja harus menghormati apa niat baik dari teman teman di PKS itu ya. Cuman barangkali kalau boleh di tempat ini juga saya sungguh sungguh berharap, karena kita ini adalah orang orang yang berpikir jernih untuk bangsa ke depan, saya yakin itu.
Barangkali sebelum dilontarkan, apalagi awalnya kan angkanya agak mengerikan tuh.
Juta gitu kan, dan kemudian digoreng, saya terpaksa menggunakan kata goreng ya.
saya kira kalau tempat menggunakan kata goreng ya
Kata goreng ya. Terus.
Gunakan apa? Dimasak gila.
terus saya gunakan apa
dimasak gitu ya
Gitu ya.
Maksud saya, mari kita menjaga bersama. Sekali lagi Mas, saya betul-betul mengapresiasi langkah PKS untuk mempertanyakan ini karena itu adalah menyelamatkan demokrasi kita.
Tapi ada dampak yang bisa muncul dan itu tidak nyaman bagi kita semuanya.
Dan itu bagi saya jauh lebih penting bagaimana menjaga bangsa ini dibanding kemenangan itu sendiri.
Dipikirkan atau tidak oleh PKS sih sebetulnya ada dampaknya begitu.
Jadi kami memikirkan itu.
Jadi sebelum yang pertama kami lakukan adalah menyampaikan bahwa data yang kami lakukan itu benar.
Kemudian kami memverifikasi, kami melakukan secara random.
Apakah benar tidak kegandaan ini terjadi?
Kami sudah melihat di Sidalih, kami sudah juga melihat ke TPS, dan kami juga sudah berinteraksi dengan tim IT KPU.
Bahwa memang kegandaan itu ada.
Ketika kami menyampaikan itu, KPU sehari kemudian mencari betul atau tidak.
Ternyata mereka mencari dalam jumlah satu.
dan jumlahnya satu delapan juta
Kemudian hadir Bawaslu ketika mereka mendapatkan informasi dari kita.
Dan kemudian mereka tahu bagaimana cara kita mencari data itu.
Mereka menemukan saat ini 3 juta.
Jadi kami dan kemudian kalau melihat pemberitaan di berbagai media massa.
Harus diakui di berbagai daerah saat ini care dengan isu DPT.
Di mana mereka mulai memperbaiki DPT itu.
Jadi poin pentingnya adalah bahwa ini memang, mohon maaf, kami tidak bermaksud sekali lagi.
Bahwa ini menyalahkan pihak pihak tertentu.
Kalau misalnya partainya Bang Akbar dan semuanya kita terlibat untuk menyelesaikan persoalan itu.
Memang ya seharusnya harapan kami adalah ayo bareng-bareng.
Silahkan partainya Bang Akbar, Nasdem menyampaikan datanya.
Kemudian kita tahu bagaimana.
Karena kami dari PKS mungkin mewakili dari kubu Prabowo Sandi.
Menyampaikan data CSP yang memang bisa dikelola oleh KPU.
Kpu bisa mengelola itu.
Dan kemudian membandingkan dengan datanya kpu.
Dan bisa membandingkan mana yang ganda, mana yang masih identik, tidak ganda begitu.
Jadi itu adalah upaya memang memperbaiki bareng-bareng.
Oke, ajakan Kang Pipin ini kira-kira akan dijawab seperti apa?
Dan apakah kemudian nanti kalau katanya tanggal 16 nih belum semua belum selesai.
Apakah setuju nantinya meminta KPU untuk mengundur lagi penetapan DPT?
Tapi dijawab setelah jeda.
Kita akan kembali setelah jeda berikut.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, Bang Akbar.
Ya, menarik sekali ya diskusi kita off air, tapi kita sekarang lanjutkan on air ya.
Oke, Bang Akbar, bagaimana kemudian tadi ajakan tim dari Prabowo Sandi itu untuk memperbaiki DPT?
Dan apakah kemudian.
Koalisi Jokowi Ma'ruf ini setuju kalau kemudian DPT ini tidak diselesaikan, minta diundur lagi.
Kalau yang terakhir saya yakin, saya kan sudah bilang sejak dari awal tadi.
Ini bukan untuk, tidak ada orang yang diuntungkan dengan DPT ganda.
Mulai dari yang namanya presiden sampai penjual jeruk di pasar Minggu itu tidak menginginkan itu kok.
Apakah Nasdem, apakah PDIP, apakah PKS.
Nggak ada yang diuntungkan dengan itu.
Jadi saya yakin bahwa ini semuanya kita menginginkannya gitu loh.
Yang apa pada titik itu kemudian saya sebenarnya mau bertanya kalau memang pertanyaannya seperti ini.
Mas Pipin Sopian ini mengungkap ini atas suruhan partainya.
Apakah atas nama koalisi Prabowo Sandi atau PKS saja?
Sebelum menjawab itu, kita lihat ada satu pernyataan dari koalisi.
Ini salah satu politisi PDI Perjuangan.
Menyambung pertanyaan dari Bang Akbar ini.
Oke, ini dia pernyataan dari Hasto Kristiyanto, Sekretaris Tim Ses Jokowi Ma'ruf.
Kalau kami melihat ini kan lebih ke motif politik.
Datang saja data itu disampaikan ke KPU, selesai.
Perasaan kami nggak teriak-teriak.
Kami datang dengan itikat baik untuk menjadikan DPT ini bersih dari kegandaan.
Sehingga potensi kecurangan oleh siapa pun.
Kalau ditanya siapa kira-kira yang diuntungkan.
Diuntungkan adalah orang yang memang dia oknum yang menghendaki kemungkinan pilpres pemilu nanti gagal.
Atau dia memang mencari keuntungan pribadi, memanipulasi kemenangan sehingga hak hak rakyat tidak terpenuhi.
Dan saya kira tuduhan itu normatif dan bisa kepada siapa pun.
Kemudian pertanyaan Bang Akbar tadi.
Apakah ini atas nama PKS ataukah atas nama koalisi?
Ya tentu sebetulnya.
Yang kami harus sampaikan adalah bahwa memang data awalnya memang dari PKS.
Tetapi kami ketika dalam rapat koalisi Pak Prabowo Sandi di situ juga paslon juga hadir.
Dan kami mempresentasikan bagaimana potensi kegandaan ini besar.
Dan kemudian menjadi aware bersama.
Kemudian menjadi kesepakatan, tolong kemudian diverifikasi, dikomunikasi dengan apa.
KPU kami menyampaikan itu juga.
Dan kemudian kita menyikapi ini secara bersama.
Dan memang kami sama sekali awalnya memang tidak berpikir bahwa ini memang dibawa menjadi politik praktis.
Dan kemudian menyudutkan pihak tertentu.
Niat kami betul bahwa ini ayo kita selesaikan bareng bareng.
Ada pun kami sampai saat ini misalnya Bang Akbar ketika berkomunikasi dengan partai partai lain.
Ketika diundang oleh KPU rapat pleno, rapat teknis.
Semuanya semua duduk bareng.
Tanpa berpikir motif.
tanpa berfikir mau dipolitik
Tetapi yang harus diselesaikan adalah ayo jangan sampai ini kita ributkan setelah pemilu dan pilpres.
Oke, Kang Pipin, tapi tadi Anda sempat menyebutkan siapa sebetulnya yang diuntungkan dengan adanya DPT ganda ini?
Ya tadi saya kira yang diuntungkan tadi saya katakan bahwa kemungkinan ada pihak-pihak oknum.
Yang misalnya bermain dengan ketika ada kegandaan maka ada potensi.
Jadi yang mencoblos hanya satu orang.
Tetapi ada yang ganda.
Kemudian digunakan oleh pihak pihak tertentu.
Misalnya di bawah dan kita tidak tahu siapa yang melakukan itu.
Tetapi memang kecurangan itu setiap pemilu pilpres memang ada potensi itu.
Hanya oknum begitu yang diuntungkan.
Anda menduganya seperti itu.
Juta loh, itu tidak main-main.
Oke, jadi sekarang clear ya.
Bagus juga acara CNN ini.
Malam ini saya mendapatkan jawaban clear bahwa ini bukan cuma PKS ternyata.
Ini memang dari kubu Prabowo Sandi.
Oke, nggak apa-apa, gitu kan.
Tapi ketika di KPU semua pihak termasuk partainya Nasdem itu menyetujui dan mensupport. usah dibantah,
Kalau itu ya kan sejak awal saya katakan tadi bahwa sebenarnya kan tidak ada yang diuntungkan dengan ini kan.
Tetapi kan kemudian setidaknya kita ada jawaban malam ini bahwa ternyata ini memang dipersoalkan oleh kubu Prabowo Sandi.
Yang kedua, sebenarnya kenapa sampai menjadi sebuah ledakan tanda petik gitu.
Karena itu tadi.
Saya tentu saja tidak sedang mempertanyakan sistem Anda.
Sejak dari awal saya katakan bahwa saya menghormati inisiatif Anda untuk mencari itu.
Tapi kemudian ketika awalnya langsung meledak 25 juta.
Lalu turun menjadi 6 juta.
Dan hari ini saya dengar tadi sudah 8 juta.
Saya dalam hati saya lompatannya agak bagus juga ya.
Saya tidak sedang mengajarkan kearifan kepada kelompok Anda.
Tapi alangkah baiknya kalau kemudian persoalan krusial yang memang kita sadari.
Adalah persoalan kita bersama ini.
KPU ini ada masalah seperti ini loh.
Ayo ajak partai-partai yang lain.
Maka menurut saya kita tidak perlu menghabiskan energi untuk saling menuding.
Ini gerakan kelompok koalisinya Prabowo.
Oh, ini yang melakukannya adalah apa namanya kelompok Jokowi.
Dan kemudian kita tidak ke mana mana gitu.
Itu yang saya sayangkan sebenarnya.
Tetapi ini persoalan yang sangat bagus yang harus kita selesaikan.
Karena ternyata tidak pernah selesai itu.
Itu loh maksud saya sebenarnya.
Saya mencoba untuk mendudukkan posisi yang seharusnya kita berdiri.
Oke, jangan teriak teriak begitu ya kalau kemudian dipermudah dengan kata katanya Pak Hasto tadi ya.
Silent operation aja kalau memang tujuannya hanya untuk memperbaiki DPT begitu.
Dan saya kira dengan adanya informasi ini semua orang aware.
Dan semua orang juga mempertanyakan apakah nama saya ada dalam DPT atau tidak.
Apakah nama saya diganda ganda atau tidak misalnya.
Jadi saya kira kami harus menyampaikan bahwa itikat kami baik.
Itikat kami tidak berpikir bahwa ini nanti misalnya dihubung hubungkan pihak kubu sebelah.
Sama sekali tidak berpikir?
Ya, kami berpikir demikian.
Jadi ketika kami di PKS bahwa kita harus selesai.
Bahasanya Presiden PKS Pak Sohibul Iman ketika kami mempresentasikan ini.
Kalau kita ditakdirkan oleh Allah misalnya berkuasa, maka ini yang harus diselesaikan.
Jadi Prabowo Sandi yang diusung oleh PKS kemudian diamanahi 2019 ganti presiden, Bang Akbar, mohon maaf. Kemudian ini harus diselesaikan.
Karena dari periode periode sebelumnya memang ini tidak selesai selesai.
Karena inilah bentuk dari demokrasi yang sehat.
Sehingga orang trust kepada siapa pun termasuk kepada penyelenggara.
Apalagi angkanya sama begitu ya.
Secara itu tidak dibuat-buat ya.
Kami punya bukti sampai 25 juta, saya mohon maaf.
Angka 25 juta itu memang prestis begitu besar.
Tetapi kami punya bukti semuanya.
Jadi kami menyampaikan bahwa 25 juta itu berdasarkan 137 juta DPS.
Di mana di situ ditutup NIK-nya.
Tetapi yang kami sampaikan ketika itu ditutup memang kegandaan itu besar.
Sebagaimana kami misalnya DPT sekarang 8,1 juta.
Itu kami sampaikan, kami full semuanya diserahkan.
Dan KPU bisa memverifikasi.
Mana yang ganda, mana yang tidak ganda.
Kalau kemudian dari penelusuran tim Jokowi Ma'ruf.
Apakah kemudian DPT ganda yang ditemukan angkanya sebesar itu?
Apakah memang kalau kemudian tadi dikaitkan dengan di 2004.
Angkanya kan hampir sama nih, 8 jutaan.
Saya tahu arah pertanyaannya gitu.
Silahkan menjawab kalau tahu arah pertanyaannya.
Sebelumnya itu sebagai hamba Allah.
Saya tentu saja harus.
Memberikan dukungan atas keinginan untuk mengganti presiden.
Meskipun kok kayaknya rada-rada sulit ya.
Tapi nggak apa-apa lah, namanya juga usaha.
Sekarang soal DPT-nya.
Dua hal yang berbeda.
Antara apa yang diungkapkan oleh Mas Pipin.
Yang ternyata mendapatkan perintah.
Atau persetujuan dari koalisi Prabowo Sandi untuk mengangkat ini.
Saya tidak menemukan sebuah relevansi atau hubungan dari situ.
Karena saya bisa menjawabnya dengan sangat detail.
Tapi kan kita tidak punya waktu.
Tapi yang saya maksud sebenarnya begini.
Pada akhirnya ternyata kan memang energi kita ini menjadi banyak keluar.
Karena ini meskipun ini penting.
Mas, jangan apa namanya, jangan ragukan apresiasi saya soal itu.
Ini soal persoalan kita semuanya.
Tapi alangkah lebih baik.
Kalau kemudian ternyata itu.
Dibicarakan dengan baik.
Ternyata dilakukan itu verifikasinya PKS itu pada bulan Juli ya kan.
Sesuai dengan pengakuan Anda di salah satu TV yang lain.
Kemudian melakukannya verifikasinya.
kurang lebih dua bulan
Dan baru diledakkan pada tanggal 3 Agustus yang lalu.
Kalau nggak salah ya.
Dan ketemu 20 angka 25.
Saya bisa jawab itu.
Harus ada jawaban, Mas.
Setidaknya pertanggungjawaban Anda kepada kubu Prabowo Sandi ya gitu ya.
Beberapa hari kemudian tiba-tiba turun menjadi 6 juta.
Dan kemudian turun lagi menjadi 8 juta.
Tidak pernah kita akan ketemu pada satu titik kalau kemudian acuan kita tidak sama.
Di situlah gunanya yang namanya KPU.
Harus turun tangan membuat sebuah apa namanya itu formal.
yang kemudian kita tidak saling mencari
Kita tidak saling menafsirkan aturan itu sendiri.
Dalam hal ini mau diakui atau tidak, PKS sudah menafsirkan sendiri.
Ada bagian bagian tertentu yang baik di situ, tapi pada bagian tertentu juga tidak terlalu menguntungkan kita sebagai sebuah bangsa.
Silahkan dijawab, Kang Pipin.
Ya, saya kira kami harus menyampaikan bahwa saya sebagai orang yang misalnya sebagai LO dari PKS hadir di pertemuan pertemuan membahas DPS ini.
Kami memahami bagaimana mekanisme penentuan DPS, DPT begitu ya.
Lalu misalnya DPS, selalu misalnya kita hadir, diundang, kemudian datang, kemudian direkapitulasi, dan sebetulnya kita nggak bisa berbuat apa-apa Bang, ketika datang itu.
Kita menerima aja gitu, Bang.
Tetapi kemudian ketika kita sudah mendapatkan data itu, kemudian kita verifikasi.
Ada ruang untuk.
Ada ruang di mana ketika tanggal 5 itu akan diumumkan, kita tanggal 3 kita sudah punya data secara lengkap.
Karena tidak mudah merapikan data 137 juta.
Ya tentu saja ya.
Jadi kami memang butuh waktu yang lama untuk melakukan itu.
Karena harus dirapihkan, ada datanya kolomnya yang tidak sesuai. 137 juta itu.
Dan kemudian ketika DPT, sebenarnya kami sudah komunikasi, Bang, sama KPU.
Kami sudah baik baik.
Sebetulnya sederhana kami.
Jangan dulu ditetapkan DPT.
Silahkan nanti DPT itu kita terima dulu.
Jangan dulu ditetapkan.
Kita terima dulu.
Kita olah dulu.
Tetapi karena memang aturannya mereka ya sudah tetap tanggal 5.
Ya kemudian ya kami sampaikan.
Bahwa kalau ini tetap.
Ditetapkan pada tanggal 5 itu.
Maka ini ada potensi kegandaan yang kami temukan 25 juta.
Dengan data 137 juta DPS yang kami terima.
Dan kami itu belum mendapatkan data dari PT.
Karena ketika 137 juta itu tentu KPU melakukan.
Tetapi kami, kita semua partai politik.
Hanya punya data 137 juta.
Sayang sekali sebetulnya KPU tidak bisa mengklarifikasi semua pertanyaan yang ada di sini.
Karena sebetulnya kami sudah mengundang Pramono, komisioner KPU.
Tapi kemudian di detik-detik terakhir tidak bisa menyatakan tidak bisa hadir.
Pertanyaan terakhir saya.
Tinggal satu hari.
Tadi PKS sudah mengatakan bahwa.
Kalau kemudian ini tidak dibereskan, akan minta perpanjangan waktu.
Saya bukan orang yang ditugaskan untuk mengurusin ini di partai ya.
Dan termasuk di tim kampanye Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin.
Tetapi saya yakin ada langkah langkah yang sudah diambil.
Oleh teman teman untuk mengantisipasi kekhawatiran kekhawatiran yang sudah kita bicarakan dari tadi.
Saya berharap sih sebenarnya gini.
Ini pemilu yang akan datang ini pada tanggal 17 Juli ya.
Itu nantinya baik pilpresnya maupun pemilu legislatifnya.
Itu berlangsung dengan baik. Ya.
Berlangsung dengan baik, aman, dan kemudian hasilnya apa pun kita terima.
Tentu saja semua pihak akan berusaha untuk menang.
Dan saya yakin kali ini pun kami akan memenangkan itu.
Tetapi kita tidak perlu menghabiskan energi dengan cara yang tidak cukup elegan untuk mengarah pada sebuah kehormatan kemenangan itu.
PKS sepakat dengan saya.
Setuju ya, Kang Pipin ya?
Saya kira betul.
Dan saya kira kami berharap bahwa dengan adanya data ini semua pihak punya perhatian yang sama.
Termasuk masyarakat pemilih.
Sehingga mereka yang belum terdaftar, mereka yang tidak aware kapan nanti pemilu dan apakah sudah masuk DPT atau tidak.
Mereka segera untuk melakukan verifikasi secara proaktif untuk bisa dimasukkan dalam DPT.
Dan hasil pemilu nanti adalah memang betul-betul suara rakyat begitu.
Kang Pipin, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami memang terus berusaha untuk menghubungi Pramono Ubaid, anggota KPU RI.
Namun yang bersangkutan belum bisa bergabung dalam dialog malam ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.